Presiden Joko Widodo menghadiri peluncuran vaksin COVID-19 buatan dalam negeri Indovac yang dikeluarkan PT Bio Farma.
Peluncuran vaksin buatan Indonesia ini diresmikan setelah keluarnya Emergency Use Authorization vaksin Indovac dari BPOM pada akhir September 2020.
Peluncuran vaksin Indovac dilakukan di pabrik PT Bio Farma di Bandung, Jawa Barat, dilansir dari situs Biofarma.
Kemudian pengembangan vaksin Indovac telah dilakukan sejak bulan November 2020.
Untuk pengembangan ini, Bio Farma bekerja sama dengan Baylor College of Medicine Amerika Serikat sebagai penyedia bibit vaksin.
Dari hasil uji klinis fase 1 dan 2, Indovac memiliki kualitas dan keamanan yang baik, efikasi tidak kalah dengan vaksin COVID-19 lainnya.
Terus berupaya untuk melakukan pengembangan vaksin COVID-19 produksi dalam negeri dengan menggunakan platform protein rekombinan. Saat ini, vaksin COVID-19
pembelajaran dari bapak ibu saya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada anda yang telah menonton
Kini juga telah mendekati tahap akhir.
Selanjutnya, mengawali rangkaian acara pada pagi hari ini, marilah kita dengarkan laporan Menteri Badan Usaha Milik Negara, Bapak Erick Thohir.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua.
Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Insinyur Haji Joko Widodo.
Terima kasih Pak atas kehadirannya.
Yang terhormat Bapak Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi, Bapak Luhut Binsar Panjaitan.
Yang terhormat Menteri Kesehatan Republik Indonesia, Bapak
Budi Gunadi Sadikin.
Yang terhormat Bapak Menteri Perhubungan, Bapak Budi Karya.
Bapak Gubernur Jawa Barat, Pak Ridwan Kamil.
Ketua Kepala BPKP Bapak Muhammad Ateh yang hadir juga hari ini, terima kasih Pak hadirannya.
Wakil Menteri BUMN 1 Bapak Pahala.
Kepala BP POM atau perwakilannya.
Tentu dari MUI dan perwakilannya.
Dan tentu Wali Kota Bandung yang hadir juga.
Komisaris Utama Bapak Tantri Abeng, senior kami di BUMN.
Direktur Utama Bapak Hanasti, dan tentu para jajaran yang mohon maaf saya

ketahanan kesehatan adalah sesuatu yang sangat penting

Selain dari ketahanan pangan, ketahanan energi, ketahanan kesehatan adalah sesuatu yang sangat penting.
Untuk bangsa Indonesia ke depan.
Tentu di era yang sedang terjadi, yang bergejolak di dunia saat ini penting sekali.
Indonesia terus bisa mandiri, bahkan berdaulat dalam mengisi kemerdekaannya.
Seperti yang Bapak sudah saksikan hari ini, bagaimana kita bisa mulai memproduksi vaksin Indovac, Bapak.
Tetapi tentu ini baru langkah awal.
Kami terus mendorong kerjasama-kerjasama serupa seperti kemarin yang ditandatangani juga.
Di Inggris Bapak dengan Profector.
Jadi mirip seperti tentu yang kita lakukan hari ini.
Dengan power factor juga sama Bapak.
Sesuai dengan kerjasama dengan Bapak Menteri Kesehatan, kita harus langkah ke depan Bapak.
Dalam mengantisipasi tentu pandemi ataupun penyakit-penyakit yang terjadi.
Dengan Profektor kemarin kita menandatangani yaitu vaksin hemofilia.
Yaitu kekentalan darah Bapak.
Dan ini kita menjadi hubnya produksi untuk vaksin dunia.
Profektor akan mendistribusikan ke Eropa dan Amerika.
Tetapi Indonesia untuk tentunya Asia, Afrika, dan lain-lain.
Nah, inilah contoh kerjasama yang kita terus dorong ke depan, Bapak.
Tentu langkah awal ini tentu akan dilanjutkan dengan langkah-langkah berikutnya, Bapak.
Yaitu kita terus mengkonsolidasikan daripada ekosistem kesehatan Indonesia, Bapak.
Dan ini saya terima kasih Bapak.
Bersama Pak Menko, Pak Luhut yang terus mendorong, Pak Budi yang memang sebelumnya terus bekerja sama dengan kami Bapak.
Dan inilah kenapa ini langkah-langkah berikutnya mohon dukungan dari pemerintah, Bapak.
Kita mesti akuin kita tertinggal dengan banyak negara lain.
Nah, karena itu seperti yang Bapak lihat tadi, vaksin Indovac ini juga bibitnya kita kerjasamakan dengan negara lain.
Tetapi produksi semuanya dari kita, Bapak.
Penemuan lanjutannya berita.
Lalu kedua, bagaimana kita mengkonsolidasi manufacturing.
Di mana kita sekarang punya yang namanya Kimia Farma.
Kita punya yang namanya Indofarma, Bapak.
Kimia Farma kita akan tugaskan bagaimana bisa memproduksi vaksin-vaksin, obat-obatan.
Yang tentu bisa affordable atau bisa menjangkau dari kepada kebutuhan rakyat, Bapak.
Dan Indofarma sendiri bagaimana tentu herbal medicine ini juga harus kita dorong.
Nah, manufacturing ini kita gabungkan menjadi satu, Bapak.
Dan ini yang menjadi konsolidasi supaya kita bisa punya yang tadi disampaikan.
Ketika ekonomi scale-nya terjadi, harganya akan bisa kita tekan, Bapak.
Di situ juga distribusi, Bapak.
Sekarang kita masih mempunyai perusahaan distribusi company yang terpisah-pisah.
Ini ke depan harus kita konsolidasikan, Bapak.
Supaya tadi lebih efisien dan tentu jaringannya lebih kuat lagi, Bapak.
Lalu kita juga retail, Bapak.
Di sini kita mempunyai 1.300 apotek yang harus kita terus dorong, kita perbanyak Bapak Kimia Farma.
Karena dari pengalaman kemarin Bapak ketika ada COVID, ketika harga masker mencapai 100 ribu, kita bisa operasi pasar Bapak dengan harga 5 ribu.
Sehingga kita bisa mengintervensi pasar yang pada saat itu mahal, tidak seimbang.
Ini juga terus kita lakukan Bapak, pelayanan publik kita tingkatkan.
Tentu dengan telemedicine.
Bagaimana klinik-klinik, rumah sakit yang kita punya terus kita sinergikan, kita tingkatkan kualitasnya Bapak.
Seperti juga bagaimana kita mengintervensi kebutuhan daripada rumah sakit internasional yang nanti insya Allah Bapak akan luncurkan atau Bapak resmikan.